Ya, selain soal hunian murah, tema pendidikan juga jadi modal dalam perang program kedua pasangan peserta Pilkada DKI Jakarta.
Di sektor pelayanan publik, program Kartu Jakarta Pintar menjadi andalan kampanye kedua paslon.
Ada kemiripan dari program yang sama-sama menyediakan dana bantuan untuk pendidikan.
Tapi apa saja bedanya dan apa saja manfaat yang dirasakan untuk warga Jakarta?
Meski menjadi kota metropolitan yang identik dengan modernitas,
Jakarta masih memiliki problem di sektor pendidikan.
Antara lain masih banyak anak-anak yang putus sekolah karena alasan biaya.
Padahal, pendidikan jadi syarat mutlak untuk mewujudkan masyarakat yang berkualitas.
Lalu program apa yang ditawarkan oleh para cagup cawagup DKI untuk warga Jakarta?
Lewat Kartu Jakarta Pintar KJP,
Ahok bertekad mempertahankan persentase putus sekolah di jenjang SMA sederajat di bawah 0,5%.
Seperti yang dicapainya.
Pada tahun 2016.
Padahal pada tahun 2011.
Angka putus sekolah tingkat SMA mencapai 0,9%.
Kartu Jakarta Pintar merupakan program yang memberi bantuan dana non-tunai setiap bulan kepada para siswa yang tak mampu.
Mulai dari sekolah dasar hingga jenjang SMA.
Putus sekolah pasti ada.
Orang paling kaya juga bisa putus sekolah.
Bukan alasan karena tidak.
Tapi putus sekolah tren kita sekarang makin turun nggak?
Begini langsung grafiknya.
Dari tebal langsung jadi kecil.
Bedanya dengan KJP milik Ahok,
KJP Plus versi Anies tak hanya mendanai siswa sekolah.
Tapi juga anak-anak yang tidak bersekolah.
Selain itu, bantuan dana lewat KJP Plus dilakukan dengan tunai.
Dan di Jakarta Utara.
Itu 48% gitu. Anak putus sekolah.
Jadi kalau Anda punya.
Misalnya satu kelas.
Masuk SD kelas 1.
Bentuk tunai dan non-tunai menjadi salah satu pembeda KJP masing-masing cagup.
Ahok mengkritik bantuan tunai akan bisa disalahgunakan.
Misalnya uang yang diperuntukkan untuk perlengkapan sekolah.
Akan dibelanjakan kebutuhan lain.
Sehingga target mendorong siswa terus sekolah hingga tamat SMA tak akan tercapai.
Sementara Cagup Anies menekankan pentingnya keberpihakan.
Bagi semua warga Jakarta.
Termasuk pada bantuan pendidikan bagi mereka yang tak bersekolah.
Maksudnya agar mereka yang tidak bersekolah ini.
Bisa menggunakannya untuk jalur pendidikan non formal.
Seperti program kejar paket atau beragam kursus keterampilan.
Siapa pun yang terpilih menjadi gubernur DKI nanti,
Janji meningkatkan kualitas pendidikan mutlak dipenuhi.
Problem pendidikan tak hanya soal pemenuhan dana bantuan bagi siswa dan keluarganya.
Tapi juga soal kesejahteraan guru dan rehabilitasi sekolah.